Jembatan Musi 4 yang menghubungkan bagian hulu dan ilir kota Palembang, Sumatera Selatan telah selesai dibangun.
Uji coba lalu lintas dilakukan pada Kamis dan Jumat pekan ini untuk mengetahui titik dan jam kemacetan.
Lalu lintas kendaraan terlihat lancar di Jembatan Musi 4 Palembang Jumat pagi.
Warga antusias mencoba jembatan baru yang menghubungkan bagian Ulu Palembang di kawasan Tangga Takat.
Dan bagian ilir di kawasan Pasar Kuto.
Namun karena pembebasan lahan yang belum selesai, pada bagian ulu terjadi penyempitan jalan.
Dinas Perhubungan dan Satuan Lalu Lintas Polresta Palembang.
Memberlakukan uji coba pada Kamis dan Jumat pekan ini untuk memantau titik kemacetan di jembatan tersebut.
Terutama pada jam berangkat dan pulang kerja.
Bila terjadi kepadatan, tidak tertutup kemungkinan akan dilakukan rekayasa lalu lintas dengan memberlakukan sistem satu arah.
Yang dilakukan pertama untuk mengetahui titik.
Kemacetan dan jam kemacetan itu yang mau dievaluasi.
Jadi manajemen lalu lintasnya yang mau dievaluasi.
Jembatan Musi 4 diharapkan dapat mengurangi kepadatan arus lalu lintas di Jembatan Ampera.
Yang selama ini menjadi pusat penyeberangan dari wilayah Ulu ke Ilir dan sebaliknya.
Jembatan ini juga dapat mengurangi waktu tempuh dari Plaju dan Seberang Ulu 2 di bagian ulu.
Ke Kecamatan Ilir Timur 2 di bagian Ilir.
Perapatan kita tempatkan personil selama 2 hari ini, 24 jam ini.
Mudah-mudahan masyarakat ini paham dan mengerti.
Itu memakai rambu-rambu lalu lintas.
Pembangunan Jembatan Musi 4 Palembang menelan biaya 553 miliar rupiah yang diambil dari APBN.
Jembatan membentang di atas Sungai Musi dengan panjang 1.130 meter.
Dan bentang utama 312,8 meter.
Dilengkapi dengan jembatan penghubung dan jalan pendekat di kedua sisi.
Sedangkan lebar jembatan 12 meter yang terdiri dari dua lajur untuk kendaraan ditambah bahu jalan.
Pembangunan dilaksanakan oleh PT Adikarya sejak Maret 2000.